Ya, serem. Ya, udah yuk.
Ada hutan nih, Rafa takut nih.
Kali, Adam diculik hantu cewek cantik.
Yuk kita main di terowongan yuk, tapi cari kali dulu.
Waduh, angkotnya Pak RT ketinggalan. Aku baru inget, Bos. Aduh, pokoknya jangan sampai kita balik lagi.
Bos, pokoknya saya nggak mau masuk ke dalam.
Bos ah. Ntar saya ketemu lagi sama si cantik bermata merah.
Masalahnya loh, kalau sampai angkotnya kita tinggal terus hilang, terus.
Kamu ngapain ngasih jempol?
Kan terus aduh, piye Pusing. bagus. Mendingan kita balik lagi, Dik. Yo. Pokoknya saya nggak mau tahu, Bos.
Terserah.
Aduh, mudah-mudahan hantunya nggak ada.
Iya, jangan-jangan dia tuh masih ada di dalam loh.
Dek, duk, hidup.
Ntar ada hantunya lo di belakang mobil lo.
Beres deh kalau gitu mah.
Lah, Dek, dong, itu loh.
Iya. Waduh.
Tidak mau lagi.
karena aku jarang kritik
apaan saja lagi
Kita balik aja yuk.
Kak Adam. Kak Adam, cepetan nih, Rafa takut nih.
Kali, Adam diculik hantu cewek cantik. Kali, Kali.
Anak-anak teh kamarana nya.
Selalu aja bikin maminya teh khawatir.
Pak Rete.
Soalnya mereka teh dari tadi nggak tahu ke mana.
Perasaan saya gak enak banget Pak Rete, Bu Endang.
Sabar Bu Ranti, sabar.
Jangan kebawa perasaan.
Insya Allah anak-anak baik-baik saja kok.
Oh iya benar.
Pak Rete, Bu Endang.
Saya teh bukan kebawa perasaan.
Tapi saya emang bener-bener gak enak perasaannya.
Aduh, saya takut mereka kenapa-napa.
Aduh, gimana ya?
Aduh, perih banget nih.
Tuh Bang Dangdikduk. Lah.
Eh, Bang Dak Duduk.
Kamu kenapa diperban semua kepalanya?
Kompak banget sih mereka.
Pak, nganu lho, Pak, aku, Pak, ketabrakan, Pak, kecelakaan.
Pak RT.
Pakai angkot saya ya? Hah?
Angkot saya kecelakaan.
Enggak, Pak RT.
Oh, Pak, angkotnya rusak.
Jangan marah ya.
Aduh, Pak.
Saya udah wanti-wanti sama kalian bertiga.
Jangan sampai rusak.
Ini pakai kecelakaan segala.
Pak Rete, Pak Rete.
Pak Rete, jangan Pak Rete.
Jangan, Pak Rete. Enggak, saya suka pengen.
jangan jangan pak rete jangan
Jangan ragu-ragu, Pak Rete, jangan ragu-ragu.
Pak RT girang banget, Dik.
Kesel banget saya.
Angkot itu kan pendaringan saya.
Tempat saya cari nafkah.
Gaji untuk RT.
lima ratus juta sebulan
Banyak itu Pak RT.

100 tahun. Pak Rete, jangan ngomongin gaji.
Atuh pamali.
Kesel banget kalian.
Mendingan sekarang kita cari anak-anak.
Saya takut kenapa-napa sama mereka.
Emang Bu Endang tahu anak-anak ada di mana?
Neangan ka mana?
Gaji belum turun.
Aduh, tolong Pak Rete kenapa jadi curhat di sini sih?
Tadi sih gini, saya sempat dengar anak-anak teh ngomongin soal terowongan.
Apa jangan-jangan mereka pergi ke sana ya?
Ya udah kita ke sana aja yuk.
Nah gitu yuk.
Mana ya teman-teman?
Kok nggak pada ada?
Ini kan punya Adam.
Kalau gitu aku cari Ali aja deh.
Untung aja. Pak.
Dak.
Walau mogok-mogok dikit, tapi yang penting bisa nyari.
Biar butut-butut begini mobil saya itu.
Eh, sama aja tuh.
Puas. Udah bismillah aja deh berdoa.
Supaya anak-anak cepat ditemuin.
Bu Endang, mudah-mudahan anak-anak nggak apa-apa ya.
Iya Bu Ranti, semoga nggak apa-apa ya.
Pak Rete, aduh.
Aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Rafa takut, Kak.
Kalian ada di mana?